Apakah Anda tahu mengenai teknologi AI?
Teknologi AI atau Artificial Intelligence adalah suatu sistem komputer yang memiliki kecerdasan layaknya manusia.
Semakin sering digunakan, sistem ini akan semakin pintar.
Penggunaan teknologi AI dalam kehidupan sehari-hari tanpa disadari makin sering digunakan.
Ini dikarenakan dapat memudahkan aktivitas manusia.
Seperti mencari rute terbaik saat perjalanan, mencari informasi terkini di internet, bahkan dalam pembuatan CV.
Siapa di antara kalian masih suka bingung data apa saja sih yang harus dimasukkan ke dalam CV?
Dengan teknologi AI, kalian dapat membuat CV dengan cepat dan mudah, sekaligus dapat memasukkan data yang tepat.
Dengan teknologi AI, pengguna hanya perlu memasukkan data pendidikan, kemampuan, penghargaan yang telah diraih, dan lain sebagainya.
Nantinya data yang dimasukkan akan langsung.
Terintegrasi dengan template CV yang berada di website.
Pembuatan CV dengan menggunakan teknologi AI saat ini dapat ditemukan di beberapa website dan aplikasi.
Seperti Canva, Kinobi, Zety, Visual CV, dan lain sebagainya.
Friska, seorang mahasiswi di Jakarta mengatakan, pembuatan CV dengan menggunakan teknologi AI ini sangat membantu dirinya karena dapat membuat CV dalam waktu yang singkat.
Bantu banget ya Kak, karena yang awalnya kalau misalkan kita mau buat
Itu harus pakai Word dan digunakan secara manual.
Kayak cuman berapa menit itu jadi ya, Mas. Karena dia setiap pembagiannya tuh ada sectionnya.
Jadi kayak tinggal kita isi aja, kayak buat form gitu, nanti otomatis dari sistemnya tuh bakalan ngebuat sendiri gitu.
Teknologi AI yang berada dalam pembuatan CV ini juga dapat ditemukan saat pengguna mencari kalimat yang tepat.
Sesuai dengan kemampuan yang mereka miliki hanya dengan mengetik satu kata saja.
Itu adalah daripada segi recommended phrases.

CV yang baik ada beberapa hal yang perlu diperhatikan agar dapat dilirik para rekruter.
Yang pertama adalah buat CV secara singkat, padat, dan jelas.
Kedua, pakailah font yang profesional.
Ketiga, gunakan kata-kata yang mempunyai power.
Keempat, cantumkan pengalaman yang relevan dengan pekerjaan yang dituju.
Gak butuh waktu lama, kira-kira cuma 15-30 menit aja CV saya udah selesai dibuat.
Tapi nggak hanya membuat CV secara otomatis saja, namun dengan teknologi AI kita dapat melihat skor kelengkapan.
Dan juga detail CV kita, apakah sudah memenuhi kriteria untuk pekerjaan yang akan kita ambil.
Reza Siregar, Yudhistira Satria, Jakarta.